Oke, kita mencar.
Udah gak kejar kita lagi tuh.
Udah posisi aman kayaknya.
Gua kencing dulu ya, lu susuin aja.
Ya mungkin memang udah nasib kamu.
Kamu tenang ya.
Om Dewa akan nyelamatin kamu.
Pak, pak, pak.
Gawat, kita bisa dimarahin bos nih.
Terus gara-gara kecil segala.
Lu juga kenapa nggak becus?
Putri, maafin aku, sayang.
Ya.
Kamu adalah suami yang terbaik buat aku.
Dan kamu adalah ayah yang terbaik untuk Arshila.
Kita ini akan selalu bersama-sama.
Dan kita akan ngelewatin semua rintangan, sayang. Putri.
r vision pakem ini agar takak anlat estudius rel takak ngomong ngomong boa kalau woes kameranya tapi di personalnya
ambil aja deh k whiskers

Ternyata.
Mereka berdua lagi tidur ya. Pantesan aja ya. Rumahnya.
Sepi. Kayaknya mereka berdua benar-benar capek nih. Sampai-sampai nggak pada bangun. Ini.
Kesempatan aku buat bikin celaka Putri.
Akan bakar rumah ini dan nanti Desi peneror itu akan di.
Disalahkan dalam kejadian ini. Oke, sekarang kalian
Masuk ke hutan, periksa si Raja. Ya. Kamu cek kondisi dia, kalau dia benar-benar mati, ya udah angkat mayatnya.